Menyajikan kopi menggunakan robot menjadi inovasi dalam industri kopi tanah air.
Robot barista yang diberi nama Otomatic ini dapat beraksi membuat kopi dengan kedua tangannya.
Mulai dari menggiling biji kopi menjadi bubuk kopi, memasak air hingga menyeduh kopi.
Semua dilakukan oleh robot barista sambil menjelaskan asal biji kopi serta cara pembuatan kopinya.
Ide pembuatan robot barista ini berawal dari masa pandemi.
Di mana setiap orang harus menjaga jarak dan mengurangi kontak langsung.
Diharapkan dengan kehadiran robot barista ini, para penikmat kopi masih bisa mendapatkan olahan kopi terbaik buatan barista.
Tanpa melakukan kontak langsung dengan barista.
Mengembangkan integrasi artificial intelligence sama software dan hardware yang kita miliki.
Dan untuk pengembangannya sendiri, ini kita sudah melalui 30.000 tes pergerakan dan 3.000 jam untuk operasional si Otomatic.
Robot barista ini ditempatkan di ruangan khusus di sebuah toko peralatan kopi yang berada di kawasan Pasir Kaliki, Kota Bandung.
Proses penyajian kopi dimulai dari sensor tangan yang ditempatkan di atas meja robot barista ini.
Dalam waktu sekitar 3 hingga 5 menit, kopi siap tersaji di hadapan Anda.
Tidak pernah kita coba kopi yang disajikan cukup sempurna hasilnya dengan robot instead of barista.
Dari 10 jenis kopi yang sudah diprogram pada robot barista ini,
Sayangnya, dalam sehari si robot barista hanya bisa menyajikan dan menjelaskan satu jenis kopi saja.
Sehingga pelanggan tidak bisa memilih kopi yang diinginkan.
inovasi cara penyajian minuman juga bisa diperlukan
Bisa dilakukan dengan cara sederhana, seperti yang dilakukan Yusuf Sofyan.
Pedagang dari Babakan Pari, Kecamatan Batu Jajar, Kabupaten Bandung Barat ini.
Ia memodifikasi printer bekas miliknya menjadi alat penyaji minuman yang ia namakan Es Robot.
Ide membuat es robot dimulai pada bulan Maret 2020 lalu.
Ketika Yusuf mencari cara untuk bisa menambah penghasilannya karena terkena dampak pandemi.
S-Robot akhirnya selesai ia rakit sendiri selama 2 minggu.
Yusuf menggunakan modul yang diprogram menggunakan waktu atau timer.
Alat sensor, dan motor sebagai alat pengaduk otomatis.
Semua itu dioperasikan dengan baterai aki 12 volt yang disimpan dalam kotak pendingin di bawah mesin es robot.
Karena dibuat dari barang bekas, maka tampilan desain es robot ini benar-benar apa adanya.
Selain itu, rakitan jaringan untuk S-Robot kadang terganggu karena hasil teknologi yang masih sederhana.
Menggunakan ada 6 buah timer untuk program.
Pengisian airnya sama otomatisnya.
Jadi ini mesin kalau nggak ada, belum ada yang beli, dia gerak gerak kiri kanan aja, gerak kiri kanan.
Begitu ada anak yang beli, dia naruh cup di sebelah kiri misalkan, robot ini akan ngejar ke kiri, Pak, gitu.
Cara kerja es robot ini cukup unik.
Pertama, penjual akan mengisi gelas plastik dengan es dan bubuk rasa yang dipilih.
Proses selanjutnya dilakukan oleh si robot dibantu pembeli.
Ketika gelas disimpan di tempat penyimpanan, maka keran air akan otomatis mengisi selama 15 detik.
Setelah itu pembeli menarik sendiri mesin pengaduknya dan mesin pengaduk akan berjalan selama 15 detik.
Membeli es robot menjadi pengalaman yang menarik, terutama bagi pembeli-pembeli cilik.
Bisa bergerak sendiri-sendiri. Mesinnya unik dan enak.
Setiap hari Yusuf berkeliling dari kampung ke kampung menjual es robot dengan harga Rp2.000.
Es robot yang terjual bisa mencapai 100 gelas.
William Nasution, Sidki Irfan, Bandung, Jawa Barat.